Nah, kami sudah merangkum beberapa pernyataan para newsmaker pada pekan ini yang menarik.
Nah, kita mulai dari polemik Ponpes Al Zaitun.
Akhirnya pemerintah menegaskan bahwa Pondok Pesantren Al Zaytun.
Yang acap kali menjadi buah pembicaraan masyarakat Indonesia.
Karena beragam kontroversinya, mulai dari dugaan penyimpangan penafsiran cara beribadah.
Yang kemudian video-videonya ini viral di media sosial.
Kemudian kasus pidana pemiliknya Panji Gumilang yang hingga saat ini.
Kasusnya masih bergulir di kepolisian.
Sudah diputuskan, ditegaskan oleh Menko Polhukam Mahfud MD bahwa tidak akan ditutup.
Al Zaytun itu satu lembaga pendidikan yang menurut kami produknya sangat bagus.
Anaknya pinter-pinter gitu ya.
Sehingga kita akan selamatkan itu.
Cuma bagaimana menyelamatkan itu nunggu posisi hukum dulu terhadap Panji Gumilang.
Yang jelas pemerintah berketetapan tidak akan menutup lembaga pendidikan apa pun.
Akan kita terus bina, akan kita kembangkan sesuai dengan hak konstitusional.
Diberikan hak kepada murid dan wali murid, santri dan wali santri di situ.
Untuk tetap memilih lembaga pendidikannya, tapi materinya kita kontrol, kita awasi.
Ditutup, lalu gimana nasib 5.000 lebih santri Al Zaitun?
Gimana pun, apa pun masalah yang sedang berlangsung pada pemiliknya Panji Gumilang.
Namun anak-anak ini mereka berhak terus untuk mendapatkan pendidikan yang layak.
Tugas pemerintah lah dan juga berbagai instansi yang terkait untuk meluruskan.
Jika ada yang dinilai menyimpang.
Nah, selanjutnya nih kita akan berbicara tentang data kita yang lagi-lagi, lagi-lagi.
Jadi ada pendiri Ethical Hacker Indonesia, Teguh Aprianto, yang bilang bahwa ada 337 juta data di Dukcapil.
Nah, tapi Menkominfo kita yang baru Budi Arie Setiadi justru heran, itu data siapa aja?
Wong penduduk Indonesia totalnya 273 juta.
Masa bisa ada 337 juta data Dukcapil?
Kelebihannya dari mana? Kita dengar yuk.
Dukcapil itu kan ngeluarin NIK.
Sementara data pribadi kan banyak instansi yang mengumpulkan data pribadi.
Kalau bocor bilang 330 juta, lah NIK kita paling 200 juta.
Penduduk kita 277 juta.
Berarti kan ada 277 juta NIK.
330. Emang ada hantunya kita?
Punya NIK gitu loh.
Aduh, ngomong-ngomong hantu, emang si Indonesia itu kita itu punya banyak hantu ya?
Tapi masa mereka daftar KTP juga ke Dukcapil, punya NIK juga?
Hantu-hantu kita tambah serem, ya nggak sih?
Nah, hantu itu kan emang diciptakan Tuhan sebagai penggoda.
Karena yang jago menggoda itu bukan hanya hantu, tapi kita-kita nih, manusia.

Lagi tahun politik, tapi koalisinya masih cair kayak sekarang ini.
Contohnya yang menggoda-menggoda ada Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Yang bilang menghormati keputusan Demokrat, jadi nggak mau menggoda agar Demokrat mengubah keputusannya.
Eh, pas di akhir-akhir malah bikin pantun yang isinya goda-goda.
Semua adalah teman-teman lama kami.
Ada bahkan yang teman sejak SMA.
Ada bahkan semuanya.
Karena itu kami merasa perjuangan Demokrat sama dengan perjuangan Partai Gerindra.
Kami hanya nitip satu pantun saja tadi sama Mas Rifki.
Pergi ke pasar membeli alpukat.
Membelinya di pasar terapung.
Pak Prabowo akan tambah.

Jika Partai Demokrat makin tambah bergabung.
mengungsi para perjuangannya
Pantunnya asik ya.
Ini tuh semacam.
Kamu gak apa-apa kok tetap sama dia.
Tapi yakin nggak mau balikan sama aku nih?
Kan kita teman lama katanya.
Nah, kalau yang tadi itu kan goda menggoda.
Kalau yang ini maksudnya nyindir nggak ya?
Soalnya kata Gubernur Jawa Tengah yang juga bakal capres dari Partai Banteng PDIP Ganjar Pranowo, kalau jadi
Orang tuh ojo abu-abu yang jelas-jelas aja hitam atau putih.
Mesti tegak lurus, ojo belok-belok ngono. Kita lihat ya.
Kenapa hitam putih?
Saya sampaikan bahwa saya bukan orang abu-abu.
Ketika kita bersikap pada sebuah keputusan yang sulit,
Hitam atau putih.
Saya yakin yang hadir di sini sudah memilih pada sikap itu.
Mudah-mudahan kita sama.
Ikhlaskan ketika ada bagian dari kita berpindah ke kamar sebelah.
Tidak perlu ditangisi karena di awal sudah saya sampaikan.
Anda mau hitam atau mau putih.